Ajak teman, dapat lagi 50 ribu.
Bangun sih, bangun. Sofia. Apaan sih? Kamu nggak
Atau apa aku baru tidur sejam yang lalu masih ngantuk.
Hey, lo tuh udah bikin gue.
gapapa aku berterus sejam yang lalu masih ngantuk
gapapa aku berterus sejam yang lalu masih ngantuk
gapapa aku berterus sejam yang lalu masih ngantuk
Jangan berisik gimana?
Ya ampun Rama, kok kamu bawa dia ke sini sih? Kenapa nggak bawa ke rumah sakit aja?
Dia nggak sakit, dia lagi tidur. Tadi dia kecapean.
Sof, gue boleh pinjam kamar lu nggak supaya dia bisa istirahat di sana?

bisa gak apa apa biar dia istirahat di kamar gue aja deh
Yaudah, Ratu di kamar aku aja deh.
Sof, lo emang temen gue yang paling baik deh, Sof. Thank you banget.
Bener aja.
Masa gue biarin dia tidur di kamar

Jadi Ratu tidak pulang tadi malam?

Tuan? Kan Tuan sendiri yang ngusir Non Ratu.

padasar pembangkang itu anaknya
Apa Tuan mau saya mencari Non Ratu?
Tidak perlu, Bi. Tidak perlu.
Biar dia tahu rasa.
Bi, nanti tolong panggilin tukang ahli refleksi ya.
Badanku pegel-pegel nih.
Terus aku sarapannya mau di kamar aja deh.
Sekalian siapin teh jasminnya juga ya.
Bibi apaan sih?
Bibi, Bibi, enak aja nama gue tuh Sofi tau.
Eh, dengar ya, ini tuh kamar gue, jadi suka-suka gue dong.
Ngapain di kamar gue?
Dan asal lo tahu aja ya, kalau bukan Bajak yang minta.
Ih, gue ogah banget lo tidur kamar gue.
Oh, jadi gara-gara Ratu belain lo, akhirnya dia diusir sama bokapnya gitu dan nggak punya tempat tinggal.
Yoi, dok. Eh, Sof. Si Ratu sementara tinggal di kamar lu nggak apa-apa kan?
Eh, nyuruh-nyuruh lagi. Lo kan punya tangan, kupas sendiri, kenapa?
Sorry, gue lupa. Lu susah ya makan udang kayak
Sofi, udah dong. Jangan marah-marah terus.
Ya gimana gua gak marah, Dok?
Ratu tuh belagu banget. Lo lihat sendiri kan, tadi tuh dia bukannya bilang makasih sama gue.
Malah minta Rama ngupasin.
Udangnya dia.
Iya, gue tahu kok kalau sebel.
Tapi Ratu itu lagi ada masalah.
Makanya lo mesti sabar dong, Sof.
Kalau itu punya hati.
Ngebiarin Ratu ngegelandang di luar sana.
Nah, gitu dong.
Itu baru Sofi.
Apalagi kalau senyum kayak gitu.
Ih, masa lo udah bisa aja. Bisa aja lo.
Sakit tahu ah.
Kok dia bisa gak suka sama gue ya?
Kan gue cantik, Dok.
Bisa-bisanya disuka sama Ratu.
Dia dipelet sama ratu kali, Dok.
Itu laki-laki apa perempuan sih?
Tidurnya ngorok lagi.
Si Bajak juga keterlaluan.
Udah aku tidur sama orang kayak dia lagi.
Selamat tidur, Tuan Putri.
Semoga Tuan Putri mimpi indah malam ini.
Bangun, udah pagi, bangun.
Males banget sih. Bangun.
Apaan sih? Kamu nggak tahu apa aku baru tidur sejam yang lalu masih ngantuk.
Ah, nggak ada alasan, bangun. Bangun nggak?
Sekarang lo mandi, terus gue tunggu lo di sasana.
Menit lo gak datang, awas lo. Cepetan bangun.
Dok, si Ratu udah bangun belum ya?
Apa jangan-jangan mereka berdua berantem lagi di sana?
Ya kalau berantem-berantem dikit nggak apa-apa lah, wajar kok, namanya juga cewek.
Tapi kalau berantem hebat gimana, men? Aduh, gue khawatir nih.
Gue telepon kali ya.
Eh, udah jangan, jangan.
Gini deh, Sophie itu biar kelihatannya galak banget, tapi tuh dia punya hati yang lembut dan baik.
Jadi lo tenang aja, oke?
bener juga sih lo